Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Kembali lagi di podcast Si Paling Sport.
Dan ada rekan saya yang baru menjalani debutnya hari ini.
Silahkan memperkenalkan diri.
Ya, dan saya si paling sport 08, Juprianto Alexander.
Dan Bang Jupri, hari ini kita udah kedatangan.
Seseorang yang sudah makan asam garam ya.
Dia juara Proliga 4 kali bersama Jakarta BNI.
Terus emas SEA Games juga udah 4 kali ya.
Terus ada sempat jadi best setter juga di SEA Games.
Jadi MVP juga sempat.
Siapa lagi kalau bukan?
Bung Lodri Mas Paitela.
kalau beliau berapa paling sport saya
Harusnya Bang Lodi juga paling sport ya.
Karena semua cabang olahraga.

Lingkungan masa lalu lah yang membuat saya bisa beberapa cabur.
Bisa lah, bukan menguasai ya.
Atau dulu namanya Sekolah Tinggi Olahraga.
Jadi hampir setiap sore ngelihat.
Ngelihat mahasiswa berolahraga.
Semua cabang olahraga.
Karena di komplek komplek olahraga kan.

Jadi itu yang membuat saya tertarik di.

Jadi mungkin sering diajak cabutan juga kali ya.
Jadi pemain-pemain cabutan mungkin bang.
Gak usah diajak.
setiap hari ngeliat
Ngeliat mahasiswa latihan basket.
Jadi semua cabang olahraga ada di waktu dulu masa kecil.
Jadi itu yang membuat membuat.
Sedikit banyaknya bisa semua cabur.
Tapi akhirnya kenapa dipilih poli kenapa?
Oh, kalau itu lain lagi.
Kalau tanya olahraga favorit sepak bola.
Basket itu bisa.
Waktu itu papa.
Papa kan pelatih juga.
Udah kamu bantu bantu aja di situ.
Ya udah bantu aja sebagai tosser.
Waktu itu ada pelajar.
Kemudian di klub papa itu enggak ada.
Di level pelajarnya nggak ada toser.
Jadi kamu bantu-bantu.
Ya mau main.
Balik sepak bola.
Dari hasil itu.
Nggak lama kemudian dipanggil pelajar Jawa Timur.
Tapi kita ikut pelajar Jawa Timur.
Dari situ kita dapat ranking 3.
Balik lagi sepak bola.
Rupanya tuh berlanjut.
Dari Popsi itu.
Ada panggilan junior nasional.
Kepilih ke Manila.
Pulang dari Manila.
Kalau sepak bola belum tentu ya.
Jadi pemain perserikatan aja.
Belum tentu provinsi.
Di volley udah nasional.
Ya udahlah volley aja lah.
Tanpa pernah meninggalkan olahraga favorit.
Tetap ya, kalau itu Tetap sepak bola.
Kalau boleh tahu klub kesukaannya nih apa, Bang?
Dulu Indonesia Muda.
Oh, Indonesia Indonesia Muda Surabaya.
Tapi kalau klub.
Tapi kan pada saat Galatama.
Indonesia Muda kan ada klubnya.
Tapi kami lebih.
Karena masalahnya Indonesia Muda Jakarta.
Bukan Indonesia Muda Surabaya.
Yang ada Niac Mitra Surabaya mau tidak mau.
Itu jadi klub kebanggaan kita.
Sampai sekarang berarti masih?
Ngikutin sepak bola ya bang.
Kalau ngikutin sepak bola nasional maupun.
Dunia enggak lah.
Ya ada beberapa liga.
Tapi kalau nasional pasti.
Berarti rutin nonton Liga 1 ya?
Kalau sekarang lebih Persebaya aja lah.
Nggak mau ya.
Nah ini gue.
Bang Lodri ini dia juga waktu.
Wakil bidang prestasi juga.
Ya, kebetulan wakaf.
Dan juga manajer ya.
Nah, terus itu jabatan ad hoc aja.
Kebetulan ada project timnas.
Jadi oleh pengurus, oleh ketua umum dan sekjen.
Ya kamu ditugasi.
Saya ditugasin jadi manajer aja untuk beberapa.
Khususnya di 2 tahun belakangan ini.
Berarti periode 2024 sampai 2027 ya, Bang?
Oh, periode kepengurusannya.
empat tahun ya
Kan.
Iya, 2007, 4 tahun ya. Ya, 4 tahun. Sampai 2027 Wakabid Binpres.
Kabid Binpresnya sementara.
Barusan dilantik jadi Kapolda Sulbar.
Bapak Adang Ginanjar.
Aktivitas Binpres ya mau tidak mau lebih banyak ke saya.
Nah Bang, ini kan kemarin di V-League kita berhasil meraih gelar juara.
Dan sepertinya ramai di kalangan masyarakat.
Di kalangan media juga bahwa Indonesia ini di volley.
Sepertinya sudah menjadi dominan lah di Asia Tenggara.
Kalau menurut Bang Lodri sendiri gimana nih Bang?
Jadi kalau ini kaitannya.
terutama yang putra ya bang ya
Yang V-League ya.
Si Felix buat saya bukan hal yang surprise.
Jadi terus bukan hal yang wah lo.
Memang yang terbesar tertinggi di event Asia Tenggara kan SEA Games.
Sea Games kita sudah tiga kali berturut-turut emas.
Sehingga di ajang SEA Felix kita berhasil nomor satu, oke.
Tapi yang membuat saya puas adalah bukan karena juara satunya.
Tapi materi di si Felix itu kebetulan banyak pemain muda.
Artinya pemain lapis kedua, lapis ketiganya yang di timnas saat ini.
artinya ini pemain pemain kita yang kemungkinan akan menjadi pemain inti di periode dua ribu dua puluh lima dua ribu dua puluh empat dua ribu dua puluh lima dua ribu dua puluh enam
Nah, kalau sekarang mereka diberi jam terbang berupa banyaknya pertandingan kompetisi internasional.
Buat saya itu hasil yang cukup baik.
Saya nggak melihat hasil.
Kalau memang juara ya syukur.
Tapi dengan adanya proses pertandingan internasional, ya menurut saya itu bagus.
Jujur aja Bung Diego, Bang Jupri.
Tiga kali SEA Games atau dua SEA Games terakhir ini.
Kan kita menang mudah.
Itu bagi pemain-pemain junior yang sudah tergabung di tim inti.
Tidak memberikan jam terbang dalam arti.
Kok kita juaranya gampang ya?
Enggak, itu saya nggak berharap itu.
Saya ingin pemain-pemain itu dapat tekanan, dapat pressure.
Yang tidak kita dapatkan selama latihan.
Pressure dapat tekanan dari musuh.
Karena selama ini kan gampang, ada seniornya begitu.
Dia goyang dikit ganti senior enteng lagi.
Nah, sekarang dia harus berhadapan.
Langsung gimana caranya lu dalam situasi yang tidak ada di latihan.
Pressure dari lawan, pecahin sendiri permasalahan lo.
Pressure dari lawan, pressure dari skor.
Yang biasanya wah gampang.
Itu gimana caranya?
Pressure dari teman seniornya.
Kan kalau di latihan salah ya.
Ketawa-ketawa. Begitu.
Dalam pertandingan beda, raut muka seniornya.
Langsung berubah.
Udah minder itu.
Terus pressure bahwa lu target, lu.
Lu tim juara ini Indonesia, terlepas itu cuma SEA League.
Lu juara, lu harus tampil bagus.
Nah, itu kan menjadikan mereka pressure.
Itu yang saya butuhkan.
Nah, apa sih Bang yang kira-kira spesial dari pemain-pemain muda ini?
Sehingga akhirnya mereka bisa menampilkan penampilan seperti di Philly kemarin itu.
Induk organisasi voli di pusat itu beruntung.
Kita punya talent.
Yang bina itu pengprov pengprov, pengcab yang klub di daerah-daerah.
Yang memang mungkin di daerahnya kurang.
Akhirnya ditarik oleh Lavani, oleh BJB, oleh klub di Bandung, oleh Petrokimia, oleh Bayangkara.
Artinya klub-klub itu menarik.
Menarik mereka di talent-talent dari luar Jawa.
Dengan talent yang bagus, pola pembinaan yang bagus.
Terus dapat pemain yang bagus jadi banyak.
Jadi saya quote and quote dalam tanda bercanda.
Untung ya gue gak jadi pelatih.
Karena saking banyaknya stoknya. Saking Banyaknya.
Kita nggak tega mau milih ini bagus, ini bagus.
Yang membedakan adalah jam terbang aja.
Jadi kalau saat ini kita punya Nizar dan Dio.
Bukan karena si Jason, si Alvin ataupun.
Karena Sardio memang sudah keburu di timnas.
Kalau kita butuh regenerasi, geser.
Tapi kalau memang kita butuh prestasi, ya udah dua senior ini.
Dan mereka juga terus dipacu dengan kompetisi di internalnya itu.
Kalau kita punya mental mental bersaing yang bagus.
Begitu datang pesaing, wah gue harus latihan lebih lagi nih.
Harusnya seperti itu dong ya.
Ah, dapat ada pesaing, nggak, gue harus latihan lebih baik lagi.
Demikian pula yang di bawah.
Gimana sih caranya ngalahin Nizar?
Bagi yang di bawahnya Jason.
Demikian pula yang di posisinya opposite Rifan.
Rifan sekarang high level Asia.
Iya, harus punya motivasi itu loh. Penampilan dia.
Bang, sama ini sih saya mungkin ini agak unek-unek aja ya.
Jadi kayak kemarin itu kan kita di SEA Games kan juara. Iya.
Dan mengalahkan Kamboja itu.
Dan kita nggak ketemu Thailand tuh.
Karena udah tumbang dari Kamboja kan.
Kemudian di AVC Challenge kita ketemu nih Thailand kemarin.
Dan kemarin juga ketemu lagi.
Tapi yang saya lihat kok kayaknya kalau ketemu Thailand.
Karena kan kemarin terakhir kita sempat ketinggalan 2 set.
Kok kayak ada yang beda gitu kayaknya.
Penampilan itu agak beda gitu.
Apa memang ada faktor mental kalau setiap ketemu Thailand tuh kayak gitu?
Atau gimana sih, Bang?
Panjang nih ceritanya.
Tapi memang bagus.
Jadi uniknya, saya mulai dari SEA Games ya.
Uniknya tiga terakhir SEA Games ini.
Kita selalu ketemu dengan tuan rumah.
Yang notabene ketiga tuan rumah ini.
Karena pembagian poolnya memang kita tidak pernah satu pool dengan Thailand.
Mereka selalu juara pool di sana.
Kita juara pool di sini.
Kan nggak pernah ketemu.
Kita ketemu juara.
Ya uniknya tiga kali SEA Games itu.
Tiga-tiganya Thailand kalah.
Nah, otomatis kita selalu semifinal berhadapan dengan tuan rumah.
Terakhir kita ketemu Thailand itu.
Baik di semua event mau SEA Games atau.
itu di dua ribu empat dua ribu sembilan belas kebetulan itu
2019.

Yang besok akan kita hadapi.
Kejuaraan Asia Senior.
Sama tempatnya di Iran.
dua ribu delapan belas di asean games kita menang tiga dua
Waktu di Iran tahun depan 2019 kita kalah 3-2.
Sampai ketemu kemarin di AVC Challenge.
Yang di Taiwan.
Itu beda loh.
Beda mental yang tadi dibilang.
Bang Jupri.
Beda.
Ya, ada ya berarti. Ada mental block gitu ya, Bang?
Sementara kita punya mental superior.
Mungkin mereka tidak inferior.
Tapi mereka punya.
Bagaimana ini tim juara nih yang gue hadapin nih.
Gimana caranya aku pengen ngalahin mereka.
Sementara di kita suka tidak suka, sadar atau tidak sadari.
Saya melihat beberapa pemain.
Ya, tidak perlu sebut satu pemain.
Pokoknya tim ini terlalu pede.
Terlalu pede dengan ah Thailand.
Padahal kita nggak pernah berhadapan dengan Thailand.
Selama 4 tahun.
Sementara di sana.
Motivasinya itu.
Wuh, kalau lihat mereka mainnya kayaknya bener-bener.
Effortnya luar biasa.
Mulai dari pemanasan ke.
Keseharian di hotelnya.
Caranya mereka membaca strategi kita.
Sementara kita di situ.
Itu yang membuat kita pada saat.
Sedikit dapat tekanan.
Itu yang kita tidak.
Hampir selama 4 tahun.
Itu yang tidak pernah kita dapatkan.
Karena kita terlalu hegemoni.
Di Asia Tenggara.
Sehingga enteng main ini 3.
Padahal kita nggak pernah berhadapan dengan Thailand.
Oh, luar biasa semangatnya.
Iya, kayak kemarin.
Benar, benar malah stres.
Bagus lah, nanti itu saya sambung ya.
Berlanjut ke SEAFA.
Suasana yang ada di Thailand.
Saat di Taiwan.
Ada di kita.
Gimana saya melihat anak-anak.
Tim Indonesia Lavani itu.
Bener gimana ya caranya.
Mulai dari latihannya.
Persiapannya baca.
Itu effort itu yang kita.
Hampir nggak pernah ada.
Kemenangan itu bisa membuai juga ternyata.
Memang kita harus kalah.
Yang patut diingat.
Ini level Asia loh ya.
Kita kalahnya sama Thailand.
kita harus kalah
kita kalahnya sama thailand

Jadi dua kali.
Lu kalau lu harus terima.
Itu jadi pelajaran.
Tergantung respon kita kan.
Ada yang jengkel.
ada yang menganggur
Enggak, udahlah.
Ya positifnya kemarin siapa?
Aku pengen ngalahin Thailand lagi.
aku pengen ngalahin thailand
Itu yang gue butuh.
Dan terkadang itu suatu hal yang perlu dipahami.
Oleh penonton dan masyarakat juga ya.
Bahwa harus menerima kekalahan itu.
Sorry Bung Dio.
Tadi ada masalah inferior.
Pernah zaman saya.
Paling jelek dalam menurut saya.
Saking sering kalah sama Thailand.
Lewat depan pemain Thailand.
Saya nggak mau seperti zaman saya.
Walaupun nanti di belakang.
Akhirnya saya bisa mengalahkan mereka.
Sampai separah itu.
Makanya ada bagusnya kita kalah.
Tapi responnya jangan jadi minder.
Ya beruntung kemarin anak-anak si Felix.
Jadi lebih.
Fighting spiritnya lebih bagus.
Feedbacknya bagus.
Kemarin tuh udah agak-agak kritis itu bang.
Yang kemarin terakhir.
Oh, yang di Manila?
Nggak ada masalah.
Karena buat saya itu cuma ngerebut satu set aja.
Itu biarin jam terbang.
Yang tidak akan kita pernah dapat di program latihan.
Gimana caranya pada saat posisi tertinggal.
Cari solusi untuk mecahin diri.
Pelatih semua kita di luar.
Jadi gimana caranya pemain.
Cari jalan sendiri.
Kita balik semangat.
Kita bisa ngalahin mereka.
Nah, tapi kemarin kan.
Ini kan dua kali juara, Bang.
Juara dan ada euforia lah.
Dari tim juga.
Tim pelatih dan pemain.
Tapi kan setelah itu ada.
Peristiwa yang agak kurang enak sih sebenarnya.
Dengan ada kritik.
itu kan setelah juara kan bang

dengan ada kritik ya
Kemudian ada kritik lah.
Disampaikan oleh pemain timnas juga.
Dari Rifan juga.
Jadi paling sport ini adalah.
Media yang kesekian.
Yang saya jawab mulai dari kemarin.
Sampai hari ini.
karena banyak ya bang
Jadi saya kalau terima telepon di ruangan tadi.
Karena Mas, saya dari media ini.
Wah, pasti Rifan.
Tapi saya malah senang.
Seorang Rifan pemain.
Pemain kita ya.
Artinya seorang Rifan.
Saya anggap sebagai pencinta voli.
Ya pasti mengkritik semua kan.
Tentang kebijakan PBVSI.
Kritik, menghujat, mengumpat, memaki.
Semuanya ada kan.
Ya udah kita terima kritiknya.
Tapi kalau lihat dari isi kritiknya.
Itu yang menurut saya Rifan telat.
Artinya isi kritiknya Rifan itu PBVSI.
Hampir tidak pernah mengirimkan tim voli.
Di semua kejuaraan internasional.
2 tahun lalu iya.
Kalau 2 tahun lalu oke lah COVID.
Tapi tahun lalu pasca SEA Games Vietnam.
Itu memang kita punya beberapa program Asia.
Hampir berangkat terus batal.
Artinya karena kebetulan saya ada di sisi kepengurusan.
Tapi teman-teman di bawah.
Saya juga memahami bahwa.
Saya dulu jadi pemain nggak ngerti.
Problemnya apa sih di kepengurusan?
Tapi begitu, oh dunianya seperti ini toh.
Jadi saya berusaha.
Jadi memang kita dulu di bawah itu gimana sih kok nggak ngirim?
Ya aku tahu kenapa sekarang masalahnya.
Nah, itu saya berusaha mengkomunikasikan.
Ya kalau menurut saya kritikannya iya benar.
Tapi momennya aja yang salah.
Artinya kalau tahun lalu, 2 tahun lalu iya.
Tapi kalau tahun ini.
Apalagi ayo sini AVC bikin kalender sini.
Kan udah nggak ada abis.
Dan akan ada kejuaraan-kejuaraan lain juga ya, Bang?
Secara resmi PBVSI sudah ngirimkan ke AVC Challenge.
Dan sama kejuaraan Asia.
Sama Asian Games.
Tapi yang tidak resmi.
Tapi ya sama Rifan PBVSI sih tetap.
Ya enggak lah, enggak ada apa-apa lah.
Ya Rifan itu ya secara khusus.
Dia adalah pemain pemain yang memang diharapkan di tim kan.
Tapi pada saat dia melontarkan kritik.
Yang memberikan kritikan nggak apa-apa.
Kecuali kalau dia mengkritik.
Wah, ini jelek, pemain ini ganti.
Nah, itu lain.
Itu kan ada kewenangannya ada di pelatih.
Tapi kalau dia mengkritik itu ya memang iya.
Apa yang dikritik memang ada dulu.
Dulu kan kita memang nggak pernah ngirimkan itu kan.
Tapi begitu sekarang apalagi.
Lebih banyak ke momennya aja lah. Gitu.
Nah, berbicara tentang kejuaraan-kejuaraan.
Yang banyak diikuti oleh timnas di tahun ini.
Masih belum selesai nih, Bang.
Masih ada kejuaraan Asia.
Dan ada Asian Games.
Persiapannya seperti apa, Bang?
Ya kalau persiapan rutin.
Dengan materi pelatih yang sama komposisinya.
Lebih banyak ke masalah apa ya?
Ya, kita sudah punya level di Asia Tenggara.
Kita nggak pernah ikut kejuaraan Asia sebelumnya.
Nah, sekarang kita sudah punya peringkat nih.
kalau tidak salah peringkat enam puluh delapan
Semenjak dari luar dari.
Kalau nggak salah sebelum AVC Challenge itu.
Kita di luar 80, bahkan bisa di luar 100.
Kita jadi peringkat 68.
Dengan adanya Asian Games ini kita mau lihat.
Juara Asia Tenggara nih.
Mau di mana?
Jepang, Cina, Korea, Iran semua datang dengan materi pemain kelas 1.
Mungkin kelas satunya ya.
Artinya, nah ini ya real, real kejuaraan Asia.
Dan kita satu pool dengan negara-negara yang.
Dengan Cina, Kazakhstan.
Kazakhstan yang di Taiwan.
Itu beda tuh, Bang.
Wow, masih provinsi ya?
Mirip mirip kayak Indonesia.
Eh, Lavani lo berangkat.
Eh, Bhayangkara lu berangkat.
Ya, karena mereka lagi mengalami kesulitan finansial.
Sehubungan dengan perang Ukraina.
Karena mereka kebetulan PBVSI-nya, ketua federasinya itu eksportir.
Nah, dia sekarang mengalami kesulitan mengekspor barang.
Karena jalur pelayarannya tertutup.
Tertutup oleh perang itu. Sehingga.
Sehingga PBVSI-nya mengalami kesulitan.
Contoh di Gresik mereka batal ngirim tim putri.
Jadi mereka memang tidak punya dana.
Di Taiwan kemarin saya bicara dengan manajernya.
Ya kami provinsi ini yang kebetulan relatif berdekatan dengan.
Sehingga biayanya tidak terlalu besar.
Saya nggak tahu di Iran.
Karena memang relatif cukup dekat.
Apakah federasinya mampu mengirimkan tim A-nya?
Atau masih tetap kayak tim provinsi?
Jadi kalau memang bukan timnasnya.
Kayaknya ada harapan.
Kalau timnasnya manusia yang gede-gede.
2 meteran semua Kazakhstan.
Kan Asia rasa bule.
Seperti abang bilang tingginya memang menjulang semua.
2 meter, kalau yang timnasnya 2 meter.
Makanya waktu kemarin datang lihat.
Kayaknya ada harapan menang nih bisa.
Ya memang bisa.
Akan tergantung pada.
Kalau Cina datang dengan tim VNL-nya.
Ya bagus lah.
Artinya ada pengalaman yang bisa kita ambil ya.
Kita bersaing dengan tim terbaik gitu loh.
Supaya itu tadi.
Rifan, Boy, atau semua pemain.
Kita sudah levelnya di sini.
Gimana sih kalau dengan level dunia?
Gimana kita menikmati pertandingan itu.
Gimana kita merespon pertandingan.
Saya dulu pernah punya.
Udah pasti kalah.
Kalau udah pasti kalah ngapain berangkat ke Iran?
Nah gitu kan.
Tapi bedanya pecundang sama pemenang kan gitu.
Lu masuk lapangan.
Begitu selesai 25-25, ya kita kalah.
Maksud saya pengennya gitu.
paling nggak udah coba ya bang ya
Jangan menyerah sebelum bertanding.
Iya, kalau kalah sih pasti kalah.
Kalau kalah pasti kalah kan.
Cuma gimana sih caranya mereka nyelesain 25?
Jadi jangan ada perasaan minder.
Udah pasti kalah.
Tapi gimana cara kalah?
Cara menyikapi pertandingan gitu.
Iya, itu aja pengen.
Jam terbang untuk.
Anak-anak yang belum pernah dapat.
Pertandingan level internasional.
Level tinggi kan.
Karena di pelatnas nggak ada.
Kita mau TC di dalam negeri.
Ini pemain terbaik yang ada di Indonesia.
Mau disparingin dengan siapa lagi?
Mau di Asia Tenggara menang.
caranya yang lebih tinggi
Ganjalannya paling mungkin Thailand ya bang ya.
Karena secara prestisius lah.
Prestis lah kita di.
Berdua negara itu di level Asia.
Di Asia Tenggara prestis lah.
Dan itu nggak cuma di volley aja.
Cabang olahraga ya, Bang.
Kalau dari Bang Lodi sendiri melihat.
Thailand ini seperti apa sih, Bang?
Membangun olahraganya.
Sampai bisa seperti itu?
Kalau untuk putri.
Jadi dia memang sudah melakukan prioritas.
Kebetulan Sekjen AVC itu kan teman saya.
Dengan ras seperti kita.
Yang tidak menjulang 2 meter seperti itu.
Kita harus milih mau putra apa putri.
Tidak bisa dua-duanya.
Itu tidak ada yang kayak bule 2 meter.
Jadi di situ dia milih.
Kalau putra berat.
Putri, dia melihat Jepang.
Bisa mendunia. Kenapa?
Akhirnya dia prioritas ke putri.
Puterannya, oke lah ikut.
Tapi Putri ini.
Membawa dampak pendanaan fasilitas.
Sponsor cukup banyak untuk.
Federasi Voli Thailand. Itu digunakan untuk putra.
Tapi mereka dengan Putri mereka.
Benar-benar eksploitasi benar.
Optimal di putri.
Ya itu tadi, mereka bisa menjual volleynya.
Masuk level dunia.
Ada dampaknya terhadap finansial federasinya.
Itu buat pembinaan volley mereka.
Jadi mereka milih.
Ya mereka pernah bilang ke kita.
Untuk maju dua-duanya susah, Bang.
Dengan ras seperti kita ya.
Tanpa bermaksud diskriminasi ya.
Artinya dia menjujur.
Berat kita Lodri.
Kita di Asia Tenggara dengan.
Dengan postur seperti ini untuk mendunia.
Apalagi putra berat.
Putri kita lihat.
Kita lihat Jepang.
Ya memang kita tidak bisa juara dunia.
Itu harus diperbaiki.
Dan mereka bagus.
Berarti kalau dari PBVSI.
Tanpa bermaksud gender ya.
Udah jelas Putra.
Ya mungkin PBVSI kita itu.
Tidak berpikir tim ini bisa ke dunia.
Tapi minimal kita membina olahraga yang baik.
Volley yang cukup baik di Asia Tenggara.
Syukur-syukur masuk Asia itu udah menurut.
Bahkan visinya kita masuk di Olimpiade loh.
Nah, roadmapnya seperti apa tuh?
Nah, itu yang belum kita buat.
oh itu yang belum dibuat ya justru ya
Ya, kebetulan di kepengurusan ini.
Barusan dibentuk di Jogja kemarin kan.
Kebetulan yang buat visi itu Binpres yang lama.
Yang sekarang beliau jadi sekjen.
Terus diwariskan ke Binpres yang baru.
Itu yang kurang ajar memang.
Dilimpahkan ya.
Dilimpahkan tugas ya.
Makanya kita harus berpikir gimana buat roadmap aja gitu untuk.
Untuk di ujungnya 2032 indoor ya.
Untuk bisa tampil di Olimpiade.
Nah, itu kan akan terkait dengan pembinaan yang selama ini kita lakukan.
Nah, kalau di Indonesia sendiri.
Jenjang kompetisi di cabang olahraga indoor volley ini seperti apa sih, Bang?
Apakah seperti sepak bola atau?
Jadi kita itu masih punya istilah kejuaraan yang untuk level bawah itu kejurnas junior.
Sementara di FIVB sudah tidak ada.
Dulu ada memang kejuaraan junior.
Saya pernah ikut kejuaraan junior dunia.
Tapi sekarang oleh FIVB, oleh diturunkan ke AVC.
Ataupun semua konfederasi kelompok umur.
Nah, kita harus merefer dari situ aja kan.
Nah, saya sudah bilang sama Pak Sekjen.
Tahun depan saya ingin fokus di kelompok umur.
Berarti mulai tahun depan udah mulai.
Sekarang kan tahun ini masih ada kejurnas junior.
Kita sempat debat debat tentang istilah itu.
Nomenklaturnya sekarang sudah nggak ada.
Kayak kementerian aja ya nomenklatur.
Nomenklatur kejurnas junior sudah nggak ada.
Udah nggak laku, yang ada U17, U19.
Masalahnya di Rakernas itu kita membuat.
Membuat apa untuk di Rakernas itu.
Kita melaporkan bahwa PBVSI pusat akan melaksanakan kejurnas junior.
Nah, itu harus kita selesaikan dulu. Iya.
Tuntutan dari Rakernas.
Pasca Rakernas ke depan, tahun depan.
Nah, kita sampaikan bahwa nomenklatur ke depan.
pembinaan voli dini adalah u tujuh belas u sembilan belas u dua puluh satu
Contoh, misalkan kalau tahun depan U17.
Berarti tahun ini kita bikin U16.
Supaya pembinaan 1 tahun mereka masuk ke U17 gitu.
Jadi tahun depan kita mau lihat program.
Kelompok umurnya yang mana? U21 atau U19.
Karena nggak bersamaan itu, Bang.
Seling selipan satu tahun, satu tahun, satu tahun.
Kalau misalkan tahun depan U21.
Berarti nanti untuk periode depan saya U20.
Oh, jadi bergantian.
Iya, itu yang ada di kami ya. Artinya.
Setelah melihat FIVB tidak pernah ada kelompok kejurnas junior ke junior lagi.
Kita harus merubah.
Baru nanti ngomongnya ke yang kelas utama.
Yang penting 17 punya, 19 punya, 21.
Kan sebenarnya cuma bergeser aja tuh Bang.
Ya kan, kita cuma nyediain yang U16. Kenapa?
Tahun depan U17. U17 nya tunggu aja nanti ini kan ke 19.
sembilan belas tunggu aja ke dua puluh satu
Timnas kita sih saya ngambil dari yang 19 tahun, yang 21.
Ideal Thailand sudah punya.
Kita ketinggalannya di situ.
Tapi kalau dari ininya Bang, tadi menyambung yang tadi.
Berarti secara talenta kan memang ada sebenarnya.
Itu yang membedakan.
Kita beruntung aja dapat talenta talenta bagus tanpa perlu ikut proses itu.
Dapat talenta main volley yang bagus-bagus, orangnya tinggi-tinggi.
Itu aja yang membedakan kita.
Kita beruntung loh ya.
Tapi seberapa lama keberuntungan itu bisa kita optimalkan kan?
Kita nggak boleh masrahin pada keberuntungan gitu kan.
Makanya coba dirapihkan gitu bang. Betul.
Dan nanti itu bentuknya apakah klub yang akan menjadi ujung tombak atau dari.
Itu yang masuk dalam konsep saya.
Bisa saja seperti proyeknya Garuda.
Yang Proliga tahun berapa itu ada tim Garuda.
Tanpa disadari, hampir beberapa orang itu yang ada di timnas ini mantannya Garuda semua loh.
Artinya proyek yang tidak pernah dikonsepkan.
Jadi, ya kenapa tidak kita konsepkan supaya timnas kita nanti seperti tim Garuda itu.
Masuk ke dalam mungkin klub, mungkin kita bisa kerjasama dengan satu perusahaan.
Mungkin bukan konsorsium yang ada di benak kami waktu itu.
Mungkin ada sponsor dari BUMN BUMN.
Pemain sekian dibiayai oleh BUMN.
Nanti misalkan ada Proliga, ya yang kamu biayain ikut ke sana.
Dan itu pertama. Yang kedua, tidak merubah Pengprov.
Itu biasanya jadi sentimen karena misalnya gini, anak Sumut kita tarik.
Pindah Jabar, pindah DKI. Itu nggak mau, kita nggak.
Kalau timnas tetap pada saat PON, pada saat kejurnas kamu balik Kembali ke daerah.
Nah, itu kan akhirnya menjadi tantangan ketika.
Program-programnya Binpres, betul.
Jadi bukan as is aja yang penting SEA Games, Asian Games, SEA Games.
Ya enggak lah.
Itu program normal, tapi yang artinya kita harus buat terobosannya.
Untuk materi SEA Games ini.
Persiapannya orangnya ada berapa sih?
Kita nunjuk pelatih juga susah sekarang.
Makanya harus kita inventarisir dari sekarang.
Pelatih yang ada berapa orang, jumlahnya, kualitasnya bagaimana.
Ya artinya pada saat nanti milih jadi pelatih nasional, pemain nasional.
Banyak stok, kita nggak bingung.
Nah, itu kan terkait juga dengan situasi di akar rumput ya Bang.
Permainan volley di akar rumput.
Itu kalau di Indonesia ini abang sendiri melihat seperti apa sih?
Gampang, akar rumput kita bagus volley.
Gampang, banyak. Coba aja.
Atau lewat jalur selatan, jalur utara, naik kereta.
Lihat aja ada lapangan ada dua net.
Kan jarang yang lihat ring basket.
Ya kan, artinya dua net, dua tiang ada net.
Nggak tahu itu sorenya dipakai main apa enggak.
Tapi intinya, oh ada volley digemari di situ.
Itu aja. Mau di Jawa Barat, Jawa Tengah, sampai Jawa Timur.
Kabupatennya pasti kanan kiri tiang net tiang net.
Artinya grassrootsnya kan banyak, gampang.
Makanya tadi kalau nyambung ada pertanyaan.
Belum kepikir karena kita masih banyak orang.
Manusianya masih banyak.
Mungkin Putri, kalau saya sih pribadi.
Pengen Putri itu supaya ada quantum leap, ada lompatan gitu loh.
Nanti di situ baru kita ini kalau nggak berat.
Tapi kan di putri sebenarnya juga udah ada yang main juga di Asia juga kan bang?
Baru satu ya. Iya. Ya, Mega.
Maksudnya secara kualitas memang sebenarnya ada gitu.
Yang punya kemampuan itu.
Kemarin ada Medi, tapi Medi sepertinya dibatalkan oleh klub Korea.
Tapi lumayan lah sudah ada.
Minimal kita harus punya mencetak mega lah yang berani bisa main di luar gitu loh.
Maksudnya apakah sebenarnya secara kualitas itu semuanya rata-rata memenuhi?
Tapi secara mental untuk berani main di luar lebih ke situnya atau gimana?
Kalau main teknik mumpuni lah anak-anak itu.
Cuma memang secara mental aja yang belum pede.
Tapi satu juga lagi, Bang.
Volley itu mutlak kita bicara tinggi badan.
Volley, basket, suka tidak suka tinggi badan mutlak.
Sepak bola debatable lah.
Nggak terlalu inilah ya.
Messi tinggi berapa?
Maradona tinggi berapa?
Neymar tinggi banget tapi mendunia.
Bukan acuan utama lah, bukan ukuran utama.
Ada olahraga handball tapi enggak, itu mutlak tinggi badan. Harus.
Nah, kalau saya sendiri jujur aja nih Bang, mengenal olahraga voli ini dari serial kartun sebenarnya.
Animenya Jepang.
Itu kan mereka punya kompetisi antar sekolah yang selalu berjalan setiap tahunnya.
Apakah itu bakal diikutin juga Bang sama Indonesia?
Itu sebenarnya memang kompetisi yang ideal ya, mulai dari usia dini.
Nah, yang jadi masalah ya bukan masalah sih, hambatan.
Pembinaan olahraga dini itu ada di Diknas ya. Ah, iya. Pelajar. Sinergi.
Diknasnya kadang-kadang kalau ada dana bikin popsi.
Opsinya juga nggak semua cabor.
Sehingga ya kita tidak bisa, PBVSI khususnya tidak bisa bikin kejuaraan yang sifatnya pelajar.
Kenapa? Itu ranahnya Diknas.
Nah, basket kok bisa? Itulah keberuntungan basket. Kalau kita nyebrang, gara-gara ada DBL itu.
Jujur aja Ananda kan gak jualan basket, dia jualan koran kan.
Tapi apa karena itu Bang? Maksudnya faktor eksternal juga, sponsor agak susah juga atau gimana?
Untuk menggelar kejuaraan-kejuaraan yang sifatnya bisa dibilang usia dini lah.
Kalau nyambung, jadi Ananda itu gara-gara jual koran melalui basket.
Pemain basket. Karena di SMA-nya, anak saya dari SMP dapat beasiswa karena main basket.
Masuk SMA dapat beasiswa karena basket.
Sementara Ananda buat liputan sendiri podcast untuk sepeda.
Kagak nyenggol-nyenggol basket.
Iya, jadi dia jualan murni jualan koran.
Anak saya pulang sekolah, beli boleh nyebut produk korannya.
Jawab pos beli. Padahal cuma lihat satu lembar di tengah. Basket doang.
Itu aja, pinter-pinter ngemasnya aja.
Beruntung dengan itu. Dia diem-diem aja, sudah ada ini, sudah ada basket, enak.
Ada tokoh yang memang concern dengan.
Dan sekarang mulai merambah ke atletik juga kemarin.
Dipilih ya?
Luhut kan sekarang pasi kan.
Bagus, memang butuh orang seperti itu. Yang
Yang punya power tapi tidak untuk semuanya serta merta untuk bisnis.
Untuk salurkan ke olahraga.
Kalau bisa volley ya karena volley mungkin sudah.
Volley itu di KOI sudah masuk kategori Kemenpora.
Jadi menurut mereka.
Ah, lu udah punya biaya sendiri.
Artinya sudah bisa mandiri.
Ya, tapi sebenarnya kan kalau kita bicara internal.
Ada beberapa hal yang harus kita benahi.
Sehingga memang gambaran orang Koi bahwa volley punya duit.
Banyak duit yang beredar.
Cuma belum dikelola maksimal masuk ke sebagai pendapatan profitnya PBVSI.
Karena pendapatan itu.
Itu yang akan kita gunakan untuk.
Kalau di perusahaan ada namanya.
Badan bisnis unit atau anak.
Di volley itu ada dua mesin uangnya.
Atau bisnis unitnya.
Proliga dan Sentul.
Kita kan punya aset padepokan.
Itu kan dikerjasamakan dengan pihak ketiga.
Udah banyak penyewa.
Jadi artinya kalau Sentul itu nggak dipakai pelatnas.
Ya disewa umum. Disewakan umum.
Itu kan harusnya memberikan kontribusi profit kan.
Itu bisa jadi pendapatan PBVSI.
Kalau memang keluaran yang lama-lama udah bagus.
Tapi memang harus dirapikan.
Industrial sportnya jalan beneran.
Tapi kan dengan sekarang kan.
Kayak volley itu kan sekarang ditayangkan tuh bang.
Maksudnya udah rutin ditayangkan di terestrial ada juga.
Di streaming pun ada.
Maksudnya exposure yang besar itu.
Apakah memang membuat juga sponsor sekarang lebih?
Lebih besar lah masuk. Iya,
Masuk besar juga.
Memang larinya ke sana ya, ke provider TV ya.
Tapi dampaknya ke PBVSI sepertinya.
Karena waktu contoh aja 2019 saya buat anggaran tim.
Sekian xx lah.
Makanya sulit ya.
Jadi melihat, oh kayaknya beda ini, udah berubah nih.
Berarti maksudnya animo apa?
Ketertarikan akan volleynya itu udah makin.
Oh, pendanaan. Dari segi pendanaan.
Iya, jadi artinya makanya saya bisa sedikit bisa membandingkan.
Mungkin nggak mutlak ya.
Pada saat 2019 berangkat ke SEA Games Manila.
Kita butuh dana sekian, seperti sulit.
Tapi begitu sekarang.
Kok rada gampang ya.
Beda sama sebelumnya.
Ya, artinya itu tadi kalau inline ke ada.
Relasinya nggak dengan semakin banyaknya TV yang
Nah, kalau berbicara perkembangan olahraga voli sendiri.
Bang Lodri kan sebagai pemain juga.
Dan sekarang sebagai manajer.
Bang Lodri melihat apa sih perbedaannya permainan zaman.
Bang Lodri dulu sama permainan zaman sekarang? Wow.
Ya, beda banget.
Pertama jelas pindah bola, skor.
Kan dulu kan game 15.
Pindah bola, pindah bola, pindah bola.
Sekarang kan setiap kali pindah bola rally point.
Itu akhirnya mempengaruhi ke jam.
Jam bermain bertanding.
Sehingga pola dulu main itu bisa 2 jam, 3 jam, bahkan 3 jam.
Sehingga membuat jam pola latihannya.
Dulu bisa 4 jam.
Jam, sekarang 2 jam udah paling lama.
Ngapain 3 jam latihan itu?
Materi latihan dulu kan butuh aerobik karena napas kan.
Sekarang nggak perlu.
Nggak perlu sekarang program lari jauh maraton nggak ada, sudah nggak ada lagi.
Berarti fisiknya nggak terlalu.
Yang dibutuhkan adalah kecepatan.
Kecepatan, daya tahan kecepatan kan itu.
Lalu dulu itu tidak ada spesialisasi.
Sekarang kan ada middle blocker, ada itu.
Dulu middle blocker di belakang passing.
Sekarang kan middle blocker ditarik keluar.
Jadi mereka tidak pernah mendapatkan drilling latihan defense, latihan receive. Kenapa?
Dia keluar diganti libero.
Kalau dulu harus.
Sekarang kan sudah ada spesialisasi opposite, opposite itu nggak pernah passing, nggak pernah defense, taunya cuma gebuk. Gebuk aja ya.
Dulu tetap harus latihan, dia harus latihan receive.
Dulu berarti lebih all round ya pemain.
Dulu itu teknik dasar, semua teknik dasar voli harus dikuasai.
Sekarang untuk seorang middle blocker nggak perlu.
Ya walaupun ada sedikit-sedikit ya defense ya.
Tapi setelah itu kan peran dia di belakang diganti libero.
Orang manusia yang tinggi besar itu.
Nggak pernah, ngapain dia defense.
Pokoknya bola naik hajar, bola naik hajar, bola naik hajar.
Dulu posisi baku kalau di depan ya seperti sekarang kan bersilang.
Mereka harus opposite harus di dua, middle blocker harus di tiga, open spike harus di empat.
Sekarang yang latihan receive open spike terus.
Nah, dulu enggak semuanya latihan.
Kalau Bang Lodi sendiri sebagai setter melihat.
Setter sekarang bermain.
Seperti apa perbedaannya, Bang?
Apakah lebih banyak teknik-teknik yang aneh-aneh gitu sekarang dibandingkan dulu karena sekarang.
Dulu lebih banyak teknik yang aneh-aneh.
Dulu lebih banyak karena kita harus menguasai bola itu kan.
Sekarang bukan saya bilang sekarang lebih gampang, enggak.
Memang sekarang juga sulit juga menjadi tosser kan.
Kenapa? Dulu itu cuma tiga orang.
Kalau serangan itu tergantung jumlah orang di depan.
Di depan ada dua spiker, ya itu serangan.
Kecuali berarti.
Lebih variatif berarti bang.
Lebih titik pukulnya dibanyakin.
Kalau dulu kan kita banyak variasi ini.
Sekarang nggak perlu, simple aja.
Yang penting orang belakang dioptimalkan.
Sehingga kita punya titik pukul 1, 2, 3, 4 di belakang.
Kalau dulu satu titik variasi.
Gampang lah. Sekarang semua orang itu, semua empat titik itu bisa bergerak.
Artinya berarti intensitas pertandingan sekarang tuh lebih tinggi, Bang?
Lebih tinggi, memang lebih cepat.
Kita naikin bola dikit karena gini.
Pada saat dia ketipu.
Untuk landingnya kan cepat, orangnya tinggi kaki.
Terus bergeser ke sana bisa.
Makanya iramanya harus dipercepat.
Supaya orang di tengah ini nggak sempat ke sana, nggak sempat ke sini.
Itu jadi titik pukulnya dibanyakin.
Kalau dulu titik pukulnya satu.
Jadi variasi di situ.
Ah, ngumpul aja di sini.
Oh, variasinya pasti di sini.
Kalau sekarang dibuat mencar.
Satu, dua, tiga, ada empat di belakang.
Tiga blok di depan kurang.
Dan temponya harus cepat.
Kenapa? Supaya tidak membuat orang.
Kalaupun ada bola jelek.
Mau nggak mau dulu kan open.
Kita sudah siap.
Gimana caranya opennya itu bloknya bergeraknya.
Artinya pada saat dia lompat untuk blok.
Belum optimal tangannya, masih bergerak.
Karena apa? Karena kecepatan bola.
Jadi passingnya jelek pun harus berani variasi.
Kalau dulu passing jelek, save tinggi aja.
Ya buat aman. Sekarang nggak bisa, jelek pun harus variasi.
Supaya bloknya nggak optimal.
Berarti kerja-kerja analisisnya tuh lebih berat.
Sekarang yang dibilang analisis data atau namanya data project.
Itu sangat dipakai.
Dulu kita enggak.
Oh, anak ini sering pukul ke sini.
Kalau ada variasi gini pasti.
Kalau pasangannya kayak ini.
Itu dulu by naluri kita.
Pada saat kita di depan nen.
Oh, ini kebanyakan variasinya begini.
Tapi kita harus kuasai data ya.
Itu ada datanya sudah kebaca.
Termasuk video analisis juga ya bang ya?
Video analisis itu cuma mengkonfirmasi hasil data statistik.
Oh, yang sudah di.
Oh, dia sering begini. Begini.
Nah, bener kan?
Sisa di sininya nancep enggak?
Berarti kayak selain tadi tim analisis dan ada data juga bang.
Berarti itu berarti tim pelatihnya juga lebih banyak nggak sih?
Iya, sekarang ada tim data.
Yang sekarang tim dunia.
Totalnya hampir lebih banyak daripada jumlah pemain loh.
Tim data ada di statistik, ada di atas.
Di atas ya.
Ada yang di belakang official dokter semua ada.
Tim Amerika sama Itali.
Kalau time out.
Udah jarang pelatih ngomong.
Jadi misalkan berhadapan dengan Diego.
Diego ini sudah punya data di kita, udah banyak.
Kalau dia mau suka mukulnya ke kiri.
Nggak ada waktu.
Mereka nggak akan datang pada time out.
Mana ada nyari pelatih.
Apalagi kalau kalut kan.
Oh, jangan ngomong asal-asalan, emosi gitu.
Nah, makanya kita dibekalin itu data. Lihat.
Oh iya, oke, tahu.
Polanya seperti ini.
Udah begitu aja.
Apalagi data ini akan semakin akurat.
Pada saat tim itu tertekan.
Oh, malah makin mudah terbaca gitu.
Kita kalau tertekan kan cari safe.
Receive apa sih keunggulan kita?
Mainnya bola ini pasti tuh naluri.
Makanya kita berusaha membuat dia tertekan.
Semakin terbaca polanya. Ya.
Kita pernah main volley dikte orang.
Lu pasti begini gue tahu.
Udah kebaca ya bang.
Itu semua by data.
Filosofi pelatih pelatihku dulu yang tahun 97 itu.
Kamu seneng film apa?
Saya dulu Pretty Woman lah.
Terus apa ini?
Kamu bisa berapa kali kamu nonton?
Kamu udah bosen-bosen.
Itu tujuan saya.
Pada saat sekarang saya pelatih.
Kamu ceritain tentang tim Thailand.
Dengan materi ini.
Di luar kepala. Iya.
Tapi memang membosankan.
Jadi pada saat lu berhadapan.
Lu mau lari ke mana gue tahu dah.
Sekarang malah volley itu diarahkan.
Lawan ini punya kelemahannya seperti ini.
Ayo kita bikin mereka supaya main seperti itu. Main di situ ya.
Nah, itu kan artinya ada.
Pergantian metode kepelatihan juga kan.
Kalau di PBVSI sendiri.
ya ada juga
Kurikulum yang berubah nggak sih, Bang? Ya.
Jadi memang harus di.
Itu mempengaruhi dari metodologi dan program latihan.
Sekarang itu tidak bisa latihan yang sifatnya umum.
Diego passingnya jelek.
Defense ke mana yang jelek?
Demikian pula pada.
Kalau spike kan sudah jelas.
Spesialisasi.
Beda. Itu jadi berdasarkan data data ini.
Kita tahu kelemahan.
Di latihan kan sekarang di video.
Ah, lu kelemahan lu blok hari ini.
Tapi latihan itu mengurangi.
Jadi sekarang memang 2 jam itu.
Sudah nggak kayak dulu.
Makanya sekarang butuh lapangan banyak.
Jadi harus dua.
Makanya si Jeff pelatih kita.
Ini untuk rombongan pelatih defense.
Ini untuk spike.
Ini untuk blok.
Oh, udah dibagi ya.
Udah memang dibagi.
Ya, udah beda.
Dulu fisik fisik.
Enggak, sekarang udah beda.
Jadi hampir dikatakan kalau 14.
empat belas nya bergerak semua
Kalau dulu kan nunggu.
Temanku di drill.
Setelah itu giliran kita.
Yang selesai istirahat.
Semua bergerak sama.
Jadi 2 jamnya efektif.
Capek capek semua.
jadi dua jamnya efektif
capek capek semua
Dan metode itu udah dipahami.
Oleh semua pelatih yang ada di
Belum, belum, belum.
Tidak semua pelatih kita yang bersertifikat internasional.
Paham dengan perubahan metodologi.
Itu PR kita di Binpres.
Artinya di timnas oke.
Nah, sekarang kita benahi nih perangkat-perangkatnya.
Mulai dari kepelatihannya.
Mulai dari perwasitannya juga.
Karena semua berubah.
Berarti ada semacam kursus-kursus gitu rutin juga?
Harus kursus dan refreshing.
Peningkatan up level.
Upgrading level ada.
Tapi materinya tentang perubahan voli itu.
Nah, kalau di grassroots itu kan pemain animonya tinggi, Bang.
Kalau di Indonesia.
Nah, kalau dari sisi kepelatihan sendiri animonya tinggi juga nggak, Bang? Enggak ya?
Kayak Bang Lodi tadi nggak mau jadi pelatih kok.
Agak susah banget.
Mungkin banyak yang pengen jadi pelatih ya.
Tapi dia bisa paham dengan volley modern.
Itu yang kami belum tahu.
Artinya yang tampil di.
Itu teman-teman kita yang mantan pemain.
Nggak pernah ada pelatih baru yang murni.
Bukan ironis ya.
Saya nggak berani kata.
Pertandingan putra Proliga.
1, 2, 3, 4-nya pelatihnya bule semua.
Ya kan nggak ada pelatih lokal.
Berarti belum ada pelatih yang kayak misalkan kalau di sepak bola tuh.
Mourinho gitu yang benar-benar.
Berasal dari proses.
Kalau pelatih lokal.
Teman-teman saya mulai.
Atau siapa ya?
Teman-teman itu sudah menguasai materi pelatihan.
Yang menjadi PR itu adalah.
Apa ya bahasanya apa ya?
Kalau ngelawan pemain bintang itu.
Powernya gitu kali bang.
Saya pernah punya istilah gini aja.
Orang seperti Mourinho.
Yang dia nggak mau tahu.
Kayak Iker Casillas.
Biar kata lu bintang dunia.
Juara bawa Spanyol.
Lu bertingkah, lu cadangan.
Nah, maksud saya itu.
Lebih ke man managementnya berarti ya.
Pemain ada bertingkah sedikit.
Walaupun dia pemain bintang.
Hari ini nggak bagus.
Maksud saya itu aja.
Kalau dari materi kualitas.
Udah jago semua.
Ya kayak yang kemarin terakhir di Sevilla.
kan ada beberapa pemain yang nggak perform tuh bang
Akhirnya kan bener bener.
Rotasinya tuh bener bener.
Jalan banget tuh, Bang.
Itu pelatih asing ya?
Iya, dia nggak mau tahu.
Pernah di SEA Games kemarin di mana?
Waktu lawan Singapura.
Sempat kita kaget.
Masuk tim cadangan.
Ya artinya seorang Jeff.
Kan sedikit ada resisten dari teman-teman.
Kok kita diganti belum?
Kita kan belum satu putaran.
Saya nggak butuh satu putaran.
Kita ketinggalan 8 ini.
Jadi saya harus ngejarnya gimana?
Materi ini gak ada.
Saya keluarin loh malah bagus.
Ya udah saya biarin.
Itu biasa lah itu.
Dinamika di lapangan ya bang ya.
Untuk seorang Randy.
Bukan berarti saya.
Waktu Mr. Lee.
Mr. Lee berani mencadangkan seorang Randy. Randy, ya.
Iya, tiba-tiba si Doni muncul kan.
Mungkin saya melihat seperti itu.
Randy sih nggak ada masalah dengan non teknis.
Dengan karakter dia bagus.
Cuma mungkin Mr. Lee melihat dari sisi lain.
Sehingga berani mencadangkan Randy.
Akhirnya Doni muncul.
Artinya kalau dari segi intuisi ke pelatih.
Intuisi di lapangan mungkin sama gitu bang ya.
Saya yakin teman-teman pelatih lokal itu punya itu semua.
Tapi keberanian untuk tek.
Ganti lo keluar.
Mungkin di luar pemain gak enak hati loh.
Lu jago di buat program latihan.
Tapi yang paling penting adalah berkomunikasi dengan pemain.
Itu yang saya belajar dari Mr. Lee.
Dia oke lah di kepelatihan oke.
Tapi caranya dia berkomunikasi dengan 1, 2, 14 pemain.
Karena pada saat nanti.
Karakter orang kan beda-beda.
Itu treatmentnya beda-beda.
Itu yang susah dari pelatih.
Enggak, saya nggak kuat.
Gak kuat ya?
Kalau materi kepelatihan punya.
Nanti penerapan di lapangan gampang.
Itu yang jadi PR.
Rasa respect pemain kan.
Ah, capek ah pelatih ini.
Berarti nggak ada respect.
Padahal pelatih ini kejem.
Tapi kenapa kita masih mau disuruh ini, mau disuruh.
Artinya nah, di luarnya jago.
Caranya dia berkomunikasi.
Caranya dia pendekatan ke pemain.
Dia mengerti latar belakang keluarga.
Itu pelatih yang bagus.
Nah, Bang, sebenarnya.
Seberapa berpengaruh sih faktor-faktor non teknis seperti itu dalam sebuah pertandingan voli atau kejuaraan?
Kita olahraga tim.
Kalau olahraga tim yang jumlahnya banyak.
Contoh lah, artinya begini.
Kita punya 24 pemain.
Untuk milih ke-14-nya apa dasarnya?
Kan nggak mungkin like and dislike.
Teknik bagus semua.
Mau nggak mau larinya ke karakter.
Karena itu akan menjadi presiden buruk.
Kalau si A berperilaku seperti ini.
Terus kita sebagai pelatih.
Ah, pemain senior biarin lah.
Yang junior, oh kayak begitu ya.
Kalau aku senior aku kayak begitu satu.
Si A ini berarti mengkomplain ini, komplain sana.
Itu akan menular pada saat.
Nanti pemain junior itu mungkin di trade.
Dapat perlakuan yang.
Dia berani berani.
Padahal lu gak bagus.
Belum saatnya lu melakukan protes.
Punya level dulu baru lu sih kan berargumen.
Nah, kayak gitu-gitu itu yang.
Yang di olahraga tim itu sangat berpengaruh.
Pelatih yang punya leadership kuat.
Sehingga presiden-presiden situ.
Jadi anak-anak junior, wah senior ya.
Enggak, mereka bilang oh sama semua ya.
Senior juga bisa diperlakukan seperti.
Itu yang butuh.
Itu faktor non teknis sangat berpengaruh di situ.
Karena kita olahraga tim.
Lu boleh juara dunia.
Tapi kalau lu mental bawa pengaruh jelek.
Mendingan lu keluar.
Kita dihujat nggak apa-apa.
Kita membawa tim ini anak-anak junior pelatih.
Sehingga semua strategi.
Kalau enggak, ya ada sifat-sifat.
Jangan percayalah.
Kalau itu udah susah.
Nah, kalau dari Bang Lodri sendiri.
Sebagai manajer kan.
Membangun suasana tim.
Membangun atmosfer tim.
Ini salah satu tugas seorang manajer ya bang.
Kalau abang sendiri ada.
Filosofi tertentu nggak sih, Bang?
Itu yang utama, Bang.
Nah, itu yang sekarang dirombak oleh.
Oleh para pengurus.
Manajer itu bukan.
Kalau manajer suruh.
Suruh siapin dana.
Banyak yang menolak.
Banyak yang nggak pengen jadi manajer.
Lu belum apa udah ditodong.
Ah, manajer nggak ada duitnya.
Akhirnya pada dasarnya.
Saya memahami filosofi dari para pembina.
Supaya mereka itu kalau di timnas.
Tidak mikir uang dulu.
Kalau uang silakan di perserikatan.
Duit lu silakan.
Tapi pada saat kamu membela timnas.
Nanti negara lah yang akan menghargai kamu.
Lah PBVSI ini kan representasi dari.
Bola volinya Indonesia kan.
Nanti biar negara yang kasih bonus kamu.
Jangan dari setiap permainan.
Harus ada tarifnya sekian.
Jadi kamu sekarang pada saat masuk timnas.
Nggak usah mikir manajer ini punya duit apa enggak.
Pokoknya nanti negara yang memberikan penghargaan.
Berarti Bang Lodi sekarang lebih tenang ya?
Waktu awal memang.
Anjir, dulu gue kayak begini ya.
Tapi ya udahlah.
Bagi saya itu pengabdian ya.
Saya menjadi seperti ini.
Jadi ya karena volley juga.
Jadi kalau sekarang ya udahlah itu bagian dari.
Dari saya membayar harga yang dulu pernah saya dapatkan di volley.
Nah, kalau ini sendiri, Bang.
Kalau terkait tadi.
Soal status pemain timnas sendiri.
Turnamen itu ada macam-macam.
nah itu proteksinya
itu ada apa
itu ada apa
itu ada apa
itu ada apa
itu ada apa
itu ada apa
itu ada apa
Nah itu proteksinya ada nggak sih bang?
Maksudnya pemain pro.
Udah pasti nggak boleh main di.
Jujur aja kita nggak punya ketentuan.
Kita tidak membiayai hidup mereka.
Satu bulan di pelatnas.
Sama 2 malam mereka di Tarkam selesai.
Ya kita nggak bisa menghalangi mereka untuk itu.
Saya harap mereka itu sadar.
Pada saat mereka menjadi anggota timnas.
Itu jadi etalase.
Wah, si A ini jadi pemain timnas ya.
Nah, tarifnya naik.
Jadi lu jangan berpikir tarif dulu.
Sini masuk timnas.
Main dulu yang bagus.
Sering-sering tampil di TV.
Oh iya, dia timnas.
Wah, tarifnya naik nih, mahal nih.
Tahun depan lu masuk SEA Games lagi.
Masuk timnas lagi.
Gue masih timnas.
Silahkan bernegosiasi di situ.
Aku maunya duit segini.
Berarti mindsetnya harus.
Cari prestasi dulu, uang ikut.
Jangan nyari uang dulu.
Atau mungkin dirasa belum cukup, Bang?
Ya kalau uang mana-mana nggak akan cukup.
Akan selalu.
Terus terus terus ya bang.
Seorang Ronaldo yang sudah kaya gitu.
masih ngejar satu t dua t
1 T, 2 T.
nah bang mungkin terakhir nih
Ada yang perlu disampaikan gak sih, Bang?
Terkait perkembangan voli.
Tadi kita sudah bahas itu.
Nah, cuma sekarang kita harus mengarahkan bahwa.
Kami di PBVSI pusat itu.
Memang tidak menyentuh langsung dengan pembinaan.
Itu pembinaan tetap ada di klub.
Nah, kita butuh.
Nah, sekarang bagaimana?
Pembinaan itu merata.
Sekarang mau nggak mau harus dia.
Di Jawa. Ya, betul. Kalau memang.
Pengen merata, ya ayo di daerah sana bikin.
Kalau enggak, ya udah.
Kalau ada talent-talent yang.
Bagus, ya sumbang ke.
Jawa, ditarik sama BJB lah.
Petro, Bank Jatim.
Itu kan punya dana untuk.
Lepasin, biar nanti.
Mereka mereka itu.
Yang membina dengan programnya bagus.
Dananya bagus, kepelatihannya bagus, metodologi.
Sehingga pemain akan cepat naik.
Jadi nggak usah berpikir, wah nanti ke Jawa.
Kejawab, udahlah ikhlasin.
Kalau mau volley Indonesia baik.
Karena di Jawa kan peminat.
Volleynya dikit. Basket.
Apalagi orang tinggi-tinggi, makanya mau nggak mau.
Dari luar Jawa.
Talent-talent misalkan yang sudah terpantau.
Ikhlaskan lah, lepasin ke Jawa.
Itu aja sih bagi para para.
Yang memang ingin berkembang.
Ya suka nggak suka ke Jawa.
Imbauan saya seperti itu. Artinya apa?
Nanti ke depan kita akan pikirkan.
Bagaimana olahraga itu akan merata.
Juga sudah membuat mapping.
Bahwa cabor ini tidak akan berkembang di provinsi ini.
Cabor voli nggak akan mungkin berkembang.
Di Provinsi Aceh atau.
Di mana kan pasti ada prioritas. Nah.
Volley rata-rata di Jawa, di luar Jawa.
Ada, tapi nggak.
Seperti di Jawa. Jadi mau nggak mau.
Kalau kita dapat talent ya.
Kalau bisa memang dialihkan ke Jawa aja.
Supaya talent-talent yang.
Talent, tinggi badan, skillnya.
Itu memang akan bisa.
Semakin berkembang kalau dibina dengan baik.
Dan itu mau nggak mau sementara ini.
Masih di Jawa.
Oke, Bang, gak kerasa nih kita udah.
Ngobrol udah hampir sejam lebih.
Gak kerasa ya? Nggak kerasa. Gak kerasa ya?
Terima kasih banyak nih Bang Lodri.
Sama-sama, sama-sama. Udah datang ke sini, cerita banyak. Kasih, Bang.
Dan demikian tadi perbincangan kita.
Boleh. Ya, Ya, Bang, tambahan apa?
Kalau tadi penyampaian ada yang merasa.
Tersinggung, tapi niat kita kan enggak kan.
Kita tadi cuma bercerita komentar.
Tapi intinya ini untuk perbaikan PBVSI.
Ke depan aja. Kita punya PR yang berat.
Karena olahraga ini termasuk olahraga yang.
Sangat dicintai oleh masyarakat Indonesia.
Semoga respon atau persepsi mereka terhadap.
Inisiatif kita untuk membina itu.
Arahnya sama. Jadi nggak ada kita.
Ingin mendiskreditkan si A, si B, si C.
Atau klub A, semuanya tujuannya sama.
Pengen bola voli berkembang semakin pesat.
Dan semoga doa ini diijabah ya.
Amin. Tuhan Yang Maha Kuasa. Ya.
Supaya voli Indonesia semakin berjaya.
Karena niatan kita semua bagus.
Oke, demikian tadi perbincangan kita dengan.
Lodri Mas Piatela yang merupakan wakil.
Kabid Binpres.
PBVSI dan juga manajer timnas Indonesia.
Sampai ketemu lagi di podcast Si Paling Sports.
Berikutnya. Terima kasih.